Disebutkan bahwa nada tinggi akan menambah rasa manis pada makanan.
Kudus. Nah, aku baru seneng basket itu di kelas 2 sampai 3 lah. Kayak baru seriusnya kelas 3. Nah, terus aku ditawarin.
Di KLB tidak jawabannya.
Apalagi buat anak-anak muda sekarang, jadi harus bisa apa namanya?
Dan juga mungkin saja ya seperti disampaikan Jansen, ya presiden yang menjabat bisa minta tolong.
Pasti dampak psikologi pasti ada, Mbak.
Termasuk pada saat Lebaran seperti ini.
Nah, yang saya rasakan sih memang kalau akhir-akhir ini memang terasa lebih berat aja sih kalau lari pagi.